Cendol atau disingkat Randol menjadi identitas Danu Sofwan dalam mengangkat cendol lebih modern. Di tangannya, cendol tak sekedar minuman tradisional, namun bertransformasi menjadi bagian tren kuliner anak muda kekinian.
Tradisional itu apa ya? Di internet mencuatlah cendol. Ternyata cendol mewakili Indonesia masuk dalam daftar 50 minuman terlezat di dunia. CNN polling. Versi CNN. CNN polling. Di situ. Dan emang apa ya, di beberapa situs emang udah ini banget ya. Akhirnya saya berpikir, wah ini luar biasa banget gitu. Si cendol ini ternyata udah diakui oleh dunia. Sebelum terjun ke bisnis kuliner, Danu pernah merasakan getirnya mencari uang.
Menjadi anak laki-laki satu-satunya sekaligus kepala keluarga di usia yang sangat muda.
Membuat Danu harus bekerja ekstra keras menghidupi ibu dan tiga orang saudarinya.
Bahkan terpaksa berhenti kuliah karena tidak ada biaya.
Ia pernah kerja serabutan sebagai pengamen, supir, hingga kuli pasir di Cianjur.
Terus saya ditawarin sama teman saya.
Mau nggak kerja di tambang pasir?
Ya udah akhirnya ya kenapa enggak, boleh.
Ribunya saya kasih buat ibu.
Ribunya untuk
Saya suatu saat pengen punya usaha.
Jadi 10.000 ini simbol sebetulnya. Pegangan.
Gimana caranya 10.000 ini bisa saya kumpulin nantinya untuk modal saya untuk membuat sebuah usaha.
Namun dari beberapa pekerjaan inilah,
Danu memiliki sedikit modal untuk mengembangkan usaha Raja Cendol miliknya.
Usaha membangun randol.

danu juga tidak main main
Untuk mendapatkan rasa cendol yang pas.
Danu bahkan pergi ke Pekalongan dengan uang saku pas-pasan.
Tak jarang tidur di musola dilakukan demi mengirit biaya.
Perjalanan panjangnya itu saya backpackeran.
Cuman bawa uang nggak ya 300 ribu itu.
Saya menelusuri jalur Pantura.
Saya ngompreng di truk sayur, di kolbak.
Terus udah gitu saya tidur di musola.
Untuk mendapatkan resep cendol yang menurut saya.
Saya harus, karena saya bikin konsepnya udah lumayan mateng.
Udah lumayan oke.
Iya, kalau rasanya biasa-biasa aja pasti sayang gitu.
Makanya saya pengen segala sesuatunya maksimal.
Waktu itu saya sampai ke Banyumas.
Di Banyumas itu ada sawah.
Di mana sawah itu sepanjang berapa ratus meter tukang cendol semua.
Di situ saya tanya-tanya resepnya seperti apa.
Dan mereka orangnya baik-baik gitu, welcome.
Mereka ngasih tahu ini.
Terus saya sampai ke Pekalongan.
Di Pekalongan kebetulan juga saya ketemu berbagai macam.
Ternyata pedagang cendol yang ada di kota Bandung asalnya dari sana semua.
Dan cendolnya emang betul-betul enak.
Sebagai pembeda, Danu melakukan sejumlah inovasi.
dengan mengganti santan dengan susu pada minuman cendolnya.
Mengaku tidak memiliki ilmu bisnis yang kuat.
Bahkan pernah ditipu puluhan juta.
Danu belajar cara berbisnis yang tepat.
Secara otodidak dengan sering membaca.
Untuk membedakan Randol dengan merek cendol lain,
Danu bereksplorasi dengan beragam topping.
Pemilihan topping pun sudah didasari penelitian dan survei pasar.
Juni 2014 menjadi awal berdirinya Raja Cendol atau Randol.
Wilayah Jakarta Timur dipilih menjadi lokasi pertama outlet Randol berdiri.
Untuk menjaring pembeli, Danu memperkuat promosi di media sosial.
Dan menawarkan kerjasama franchise.
Cara ini cukup berhasil menjaring pembeli.
Ya, yang pasti dari satu hari kita launching,
Keesokan harinya alhamdulillah kita udah punya 3 mitra yang mau kerjasama dengan.
Jadi kita sebelum kita launching, sebelum kita perang.
Kita tuh udah nyiapin alatnya dulu.
Kita udah siapin proposal kerjasamanya.
Kita udah siapin formulir kerjasamanya.
SOP-nya juga udah kita buat.
Agreementnya juga udah kita buat.
Karena pertama kali saya membangun sebuah usaha.
Saya tahu saya akan bawa ke mana usaha ini.
Jadi udah ada mindset in the future pasti akan ada franchise yang akan dilakukan.
Ya, bahkan saya udah planningin 6 bulan.
Saya mau ngapain aja, satu tahun saya mau ngapain aja.
Jadi dari situ kita bisa nge-track segala aktivitas kita.
Semuanya benar-benar efektif.
Hampir 4 tahun berdiri.
Kini Randol sudah memiliki 780 outlet di seluruh Indonesia.
Penambahan outlet per tahunnya pun sangat pesat.
Omset yang dihasilkan Randol pun semakin bertambah.
Kalau boleh tahu mengenai revenue.
Dari omset, sebenarnya berapa yang bisa dihasilkan sekarang?
Kalau untuk si bahan bakunya ini.
Kita bisa mendistribusikan minimal 10.000 cup per hari.
Dari beberapa dapur ya, itu 10.000 cup per hari.
HPP-nya itu 5.000 per cup. Oke. 10.000.
Cup dikali 5.000 dikali 25 hari ya paling.
Dan uang yang cukup besar akan menjadi modal untuk ekspansi bisnis.
Yang pasti sih kalau untuk omset sama profit pasti beda ya.
Kalau omset mungkin bisa dikatakan lumayan kelihatannya besar.
Tapi profitnya kita ngambil bener-bener ya sedikit kali banyak lah.
Dan kita juga kan karena nggak buat dapur sendiri.
Kita memberdayakan para pengrajin.
Ya, jadi kita sama-sama untuk bisa naik bareng, sejahtera sama-sama gitu. Naik bareng ya?
Dengan modal awal pas-pasan,
Kini usaha Raja Cendol dan Nusofwan bisa beromset ratusan juta per bulannya.
Tapi ya itu dia, modal bukan segala-galanya ya.
Modal terbesar manusia ya berpikir, bergerak, berani.
Karena gini ya, kalau untuk memulai tentu perlu aksi.
Di dalam sebuah usaha kalau mau memulai kita perlu aksi.
Untuk menjalankannya kita perlu berani.
Tapi untuk membuatnya berkembang dan berkelanjutan itu perlu kunci.
Ilmu, amal, dan belajar.
dan untuk mencapai kemampuan
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Sempat gagal dan tertipu ketika berbisnis.
Serta pernah merasakan getirnya menjadi seorang pengamen.
Supir, bahkan kuli pasir.
Adalah masa yang tidak bisa dilupakan oleh Danu Sofwan.
Kini usaha Raja Cendol atau Randol yang dirintisnya sejak tahun 2003.
Berkembang pesat dan memiliki omset miliaran per tahunnya.
Tidak hanya melalui media sosial.
Sistem franchise menjadi salah satu kekuatan mengembangkan Randol.
Struktur manajemen yang unik juga.
Karena kita ini kan berbentuk kerajaan ya, Raja Cendol.
Jadi saya disebut Baginda, mitra kita sebut Panglima.
Yang jaga kita sebut prajurit.
Terus tempat jualan kita sebut teritorial perang.
Ada Senopati, ada Permaisuri, ada Adipati.
Oke.
Jadi kalau misalkan kita chat ke mitra.
Panglima siap perang hari ini, siap Baginda.
Jadi ini adalah salah satu engagement yang kita lakukan ke mitra-mitra.
Jadi emang communication engagement.
Dan mereka juga ngerasa apa ya, seru gitu ya.
Kalau misalkan kita buat seperti itu. Gitu.
Cendol kini tidak hanya dijajakan di pinggiran jalan.
Namun sudah masuk ke mal.
Beragam inovasi rasa cendol bisa dinikmati di tiap outlet Randol.
Hingga kini, 780 outlet Randol tersebar di seluruh Indonesia sejak tahun 2014.
Wah, ini gambarnya menarik nih, bannernya banyak.
Jadi saya lihat nih, oh cendolnya kayaknya cukup banyak pilihan nih.
Setelah coba sih rasanya enak ya.
Maksudnya semuanya pas.
Dari manisnya, campurannya, susunya, milknya.
Dia tambahin itu saya rasa pas sih.
Ini dicoba varian yang mana, Mas?
Yang saat ini kebetulan saya coba varian cendol dan
Duren. Rasa durian Ya.
Durennya pas, oke, oke banget.
Besarnya animo penikmat randol dan keuntungan yang didapat.
Membuat pengelola food court pun ingin memperluas jaringan minuman cendol ini.
Ke sejumlah cabang.
Serta memperkuat kemitraannya.
Baik penjualannya dan banyak diminati oleh pengunjung food court.
Dan kita memang ke depannya akan bekerja sama.
Bermitra dengan Randol.
Karena kita melihat ini sesuatu yang penjualannya baik gitu loh.
Ke depan untuk bisnis.
Dan mungkin ke depannya saya bisa juga mau buka di
Karawaci Mall gitu loh untuk Randol.
Persyaratan untuk menjadi mitra Randol pun dibuat sederhana dengan modal awal yang tidak besar.
Alhasil, tiap tahunnya mitra yang ingin merasakan manisnya bisnis Randol terus bertambah.
Salah satunya Sadrian.
Bekerja sebagai bankir ternyata tidak senikmat memiliki usaha sendiri.
Sejak 3 tahun lalu, ia menjadi mitra Randol sebagai bisnis sampingan.
Berkecimpung lama di Randol,
Akhirnya Sadrian bergabung bersama Danu mengembangkan bisnis kuliner cendol ini.
Mas Danu sosok yang luar biasa ya saya bilang ya.
Karena dia ngebangun franchise.
Randolini ini dari awal banget.
Dari tangan dia sendiri, apa-apa sendiri.
Dari yang mulai yang namanya foto, foto produk segala macam.
Terus yang namanya budgeting segala macam.
Itu dia sendiri semua.
Dan apa pun yang saya ini, saya banyak belajar juga dari dia.
Merangkul mitra dalam mengembangkan bisnis Randol memang menjadi niatan awal Danu Sofwan.
Terkadang pula, Danu mengunjungi sejumlah outlet untuk mencoba randol.
Dan berkelakar bersama mitranya.
Untuk mengapresiasi kinerja para mitra atau biasa dipanggil Panglima.
Danu mengadakan gathering dan memberikan reward.
Yang penjualannya oke.
Nggak cuma penjualannya oke doang sih.
Ada mereka yang gigih, mereka yang promosinya bagus.
Terus mereka yang jujur, kredibilitasnya oke.
Kita kasih reward juga gitu.
Ada yang jalan-jalan, ada yang tiket.
Kalau yang weekly itu.
Biasanya kita kasih tiket nonton gratis.
Berbeda dengan beberapa pengusaha cendol.
Danu tidak memproduksi cendol dan gula merahnya sendiri.
Melainkan mencari mitra UKM untuk digandeng.
Randol, kenapa lebih bergabung dengan para UKM?
Tidak memproduksi cendolnya sendiri?
Ya, yang pertama mungkin bisa dibilang.
Bisnis itu bukan selalu tentang mendapatkan.
Tapi tentang apa yang bisa kita berikan.
Dan mungkin ini adalah salah satu hal yang mungkin bisa saya lakukan.
Untuk memberi impact.
Jadi saya nggak mau memproduksi sendiri.
Karena saya pengen memberdayakan para pelaku usaha cendol.
Atau para pengrajin cendol.
UKM UKM kecil.
Jadi mungkin itu salah satu tujuan saya.
Jadi kita sama-sama gitu.
Untuk selain mensejahterakan.
Beberapa pelaku UKM.
Jadi kita sejahtera sama-sama lah.
Keuntungannya sangat tipis gitu ya.
Tapi sedikit kali banyak lah.
Untungnya sedikit, tapi semoga berkahnya banyak.
Wiratno salah satunya.
Pria yang sudah berbisnis cendol selama 25 tahun ini.
Menjadi satu dari tiga UKM yang mensuplai cendol.
ke hampir seluruh outlet Randol di Jabodetabek.
Bagi pria asal Pekalongan ini,
Berbisnis bersama Danu selama 3 tahun.
Memberikan keuntungan lebih dari sekedar hanya berjualan cendol di pinggir jalan.
Dalam sehari, Wiratno bisa mengirim minimal 60 kg cendol.
Awalnya saya jualan di tempat jualan di Galaksi.
Tapi seperti biasa jualan.
Mas Danu datang.
Emang tanya cendol Bandung.
Belilah, istilahnya nyobain.
Setelah nyobain, tanya-tanya.
Saya bilang memang saya dulu pernah jualan ikut orang di Bandung.
Terus Mas Danu cocok dengan cendolnya.
Lain ya seterusnya berlanjut lah ibarat itu.
Bisa sedikit 30 lah, 30 paket.
Kalau sehari bisa 3 kali atau 2 kali.
Bagi Danu, tidak mudah mencari.
Seluruh Indonesia bisa terjaga.
Untuk menjaga kualitas dari cendol dari tiga UKM, bahkan juga untuk
Danu menjaga itu? Ya, yang pasti kita punya tim QC.
Ketika cendol itu kita ambil dari pengrajin.
Tim QC itu nyobain.
Tes harumnya, terus udah gitu gulanya.
Kadang pernah juga beberapa kali mungkin gulanya lagi.
Kurang dapat supply yang bagus.
Gulanya harumnya beda, rasanya pun beda.
Jadi di situ kita komunikasi, Pak, gulanya.
Lagi beda ya, lagi kurang ya, segala macam.
Akhirnya coba dievaluasi, kita cari.
Solusi sama-sama ya, kurang lebih seperti itu sih.
Tak hanya memperkuat kemitraan, memperluas lini bisnis.
PT JHD Randol miliknya juga terus dilakukan.
Kudapan ringan rasa keju dengan beragam taburan rasa ini.
Menjadi salah satunya.
Randol Snacks diproduksi skala rumahan.
Namun dengan kualitas yang terjaga.
Itu sebetulnya telur gabus yang bentuknya seperti cendol.
Tapi kita tambahin beberapa varian rasa.
Kita buat inovasi, kita angkat juga.
Jadi ketika orang lihat,
Sebuah produk yang mungkin bisa dibilang unik.
Bisa dibilang Iya. Tradisional?
Tapi tetap tidak menghilangkan tradisionalnya gitu.
Danu juga menciptakan kuliner roti bakar.
Dengan saus cendol yang kaya rasa.
Sebagai teman minum cendol.
Harapannya, Raja Cendol bukan sekedar minuman tradisional.
Tapi menjadi sebuah pengalaman baru dan mengesankan.
Dalam menikmati manisnya cendol.
Gimana caranya supaya
Ketika orang melihat brand dari Randol itu sendiri,
Langsung tertancap di kepala mereka.
Jadi membangun bisnis dengan membangun branding kan.
Dua hal yang berbeda ya.
Kalau membangun bisnis tujuannya adalah untuk mendapatkan market share.
Tapi kalau untuk branding, tujuannya ya mind share.
Setelah mindshare kita dapetin heart share-nya.
Untuk apa? Untuk loyalitas.
Makanya kita bangun brandingnya.
Gimana caranya pertama kali mereka terpikir.
Atau melihat Randol ini mereka langsung.
Ngeh gitu. Oh, ini Randol nih, saya tahu, bla bla bla bla.
Aku nemenin dia tuh dari jualan baju.
Yang murah meriah sampai dia desain sendiri.
Itu dari hasil dia nabung.
Dari hasil dia cuma dapat duit sedikit, terus dia sampai aku kayak, ya ampun kok kamu nggak ada capeknya.

Membangun Randol dimulai dari modal 15 juta rupiah. Uang ini.
Pakai untuk perlengkapan berjualan,
Tempat outlet dan mematenkan.
Keluarga. Pengalaman ini pula yang coba ditularkannya kepada para usahawan-usahawan.
Mudah. Peraih penghargaan Indonesia Innovative Quality Award 2015 sebagai The Best Innovative.
Ini pun terus membagikan rahasia berbisnisnya. Level tertinggi menjadi seorang manusia itu bisa.
Bermanfaat untuk orang lain. Jadi ketika saya sharing, berbagi dengan apa yang walaupun sedikit.
Yang saya punya, tapi saya menjadi merasa menjadi seseorang. Saya merasa menjadi, oh, saya punya sedikit.
Manfaat ya, walaupun sedikit, tapi saya merasa saya punya manfaat untuk mereka gitu. Jadi saya membagi.
Berbagai macam cerita, saya membagi berbagai macam strategi mungkin yang saya lakukan dulu gimana.
Membangun sebuah usaha yang banyak yang gagal.
Supaya mereka nggak gagal juga kayak saya gitu. Alhamdulillah sih responnya sangat baik, sangat.
Positif. Jadi saya pengen memberi impact sebanyak-banyaknya untuk anak muda di Indonesia.
Perjuangannya merintis Randol dimulai dengan banyak kesulitan. Sebagai satu-satunya anak laki-laki, Danu.
Harus menjadi tulang punggung keluarga di tahun 2008 ketika ayahnya meninggal dunia. Pada saat itu.
Nggak berpikir apa ya, nggak berpikir kalau bisnis ini harus besar. Tujuan saya usaha itu.
Sebetulnya sederhana sih. Dua. Yang pertama, saya nggak pengen khawatir besok keluarga makan apa.
Yang kedua, kalau sakit biaya berobatnya gimana. Dua tujuan itu saya bawa sampai sekarang. Jadi saya
Ngejalaninnya nothing to lose. Keluarga Danu yang dulu sempat berkecukupan berubah 180 derajat.
Ketika usaha sang ayah bangkrut, mereka terpaksa tinggal di sebuah rumah yang hampir roboh di utara.
Bekasi. Di rumah ini ya? Di rumah ini. Ya, jadi sebenarnya ini tuh rumah waktu itu, rumah ini kita dari tahun
Udah kita tempatin, tapi 2005 bangkrut totalnya, 2007 terus meninggal. Nah, dari fase itulah saya berjuang.
Gimana caranya supaya bisa tetap survive. Masih teringat di bayangan Danu bagaimana perjuangan.
Sang ibu yang tetap tegar di tengah kesulitan finansial kala itu. Saya ngelihat ibu waktu itu.
Ada satu momen yang mungkin jadi bounce back buat saya untuk saya harus survive, saya harus kembali.
Mengangkat keluarga ini supaya bisa apa ya, seenggaknya bisa hidup nggak seperti ini gitu.
Dulu kita mau makan sampai jual barang. Dan ibu ngajarin saya arti kesederhanaan. Beliau juga.
Mengajari saya untuk menjadi seorang pribadi yang apa adanya, yang kita harus terus melangkah ke depan.
Sosok sang ibulah yang terus menjadi penyemangatnya mencari.
Rizky. Tanpa kenal lelah, tanpa kenal gengsi, yang penting ada uang untuk esok hari.
Dia bilang, "Mama, ini untuk Mama. Apa pun yang Danu lakukan lillahi ta'ala untuk Mama. Danu ingin
Bahagiakan mama, dia bilang gitu. Walaupun sekecil ini mama jangan melihat apa nominalnya katanya.
Gitu, tapi rasa sayang Danu ke mama, dia bilang gitu. Ya dirangkul lah. Nah, tante nangis banget gitu waktu itu, terharu banget.
Sang istri juga menjadi figur yang selalu menemani Dhanu.
ada di dalamnya dan juga menemani dan sejak masa pacaran dulu dulu tahu betapa yang ada di dalamnya
Betul bagaimana pengorbanan Danu mencari nafkah bagi keluarga dan terus berusaha mencari celah bisnis.
Aku untuk makan besok harus ngapain ya gitu. Makan besok aku harus ngapain ya? Sampai.
Kita jualan baju buat istilahnya buat ngasih mama per bulannya berapa dari hasil jualan baju, jualan.
Baju gagah, kita ganti jualan yang lain, online aja gitu sampai.
Aku nemenin dia tuh dari jualan baju yang murah meriah sampai dia desain sendiri, itu dari hasil.
Dia nabung dari hasil dia cuma dapat duit sedikit, terus dia kumpulin sampai aku kayak.
Ya ampun, kok kamu nggak ada capeknya. Selalu kayak semangat banget itu buat usaha, apalagi.
Buat ngebahagiain keluarganya itu udah paling utama buat dia. Dia nggak makan nggak masalah.

Yang udah kayak udah nggak semangat malah akunya, jadi kayak yang aduh kayaknya usaha ini gagal.
Usaha itu gagal, ini gagal, itu gagal, dia yang masih semangat sampai dia bilang, aku mau jualan sesuatu.
Lagi gitu. Ini pasti everlasting banget. Ini udah orang nggak akan pernah lupa sama ini. Gitu. Aku udah yang kayak, oh ya ya apa gitu.
Mudah, pantang menyerah.
Terus berinovasi dan berusaha menularkan kemampuannya ke orang lain.
Menjadi hal yang amat melekat pada diri Danu Sofwan.
Perjuangannya mengembangkan randol dan lini bisnis lainnya belumlah selesai.
Ide kreatif penuh inovasi banyak yang belum terrealisasi.
Namun bagi Danu, kerja keras tidaklah cukup.
Diperlukan kesabaran agar mampu menggapai keberhasilan.